Agar dapat terus memenuhi kebutuhan energi nasional.
Siang hari ini PT Pertamina akhirnya sepakat untuk melakukan transaksi lindung nilai.
Bekerja sama dengan tiga lembaga perbankan BUMN.
Pertamina mendapatkan fasilitas lindung nilai atau hedging.
Dengan total nilai sebesar 2,5 miliar dolar Amerika.
Direktur Utama PT Pertamina Dwi Soetjipto mengungkapkan,
Fasilitas dengan menggunakan mekanisme forex line dari tiga bank devisa utama ini dilakukan.
Khususnya untuk menghindari risiko selisih nilai tukar dolar Amerika.
Di tengah besarnya kebutuhan Pertamina terhadap valuta asing.
Upaya tersebut sekaligus merupakan perbaikan struktur keuangan.
Tingginya aktivitas impor tersebut sudah tentu membutuhkan.
Ketersediaan valuta asing, terutama US dollar.
Di samping untuk kegiatan impor tersebut, valuta asing terutama US dollar.
Juga dibutuhkan untuk pembiayaan sebagian biaya operasional.
Maupun pendanaan investasi atau capital expenditure.
Karena sebagian besar suku cadang dan peralatan.
Masih harus dibeli dari perusahaan manufaktur di luar negeri.
Eksposur terhadap fluktuasi nilai tukar rupiah terhadap US dollar.
Yang sangat besar dan sangat cepat.
Sebagai akibat pengaruh perekonomian global.
Geopolitik internasional maupun perkembangan ekonomi di dalam negeri.
Oleh karena itu perusahaan perlu melakukan mitigasi.
Kewajiban valuta asing terhadap risiko depresiasi mata uang rupiah terhadap US dollar.
Penandatanganan antar empat lembaga BUMN tersebut.
Otoritas Jasa Keuangan, Menteri BUMN.
Serta Menteri Keuangan dan Badan Pengurus Keuangan.
Langkah Pertamina untuk melakukan mitigasi risiko ini
Menambah daftar perusahaan berplat merah.
Yang melakukan transaksi lindung nilai.
Sebelumnya PT Krakatau Steel, Garuda,
Serta perusahaan listrik negara juga telah melakukan hal serupa.
Kegiatan Lindung Nilai Pertamina pun langsung mendapat apresiasi dari Bank Indonesia.
Gubernur Bank Indonesia Agus Martowardojo.
Menyambut baik kesadaran perusahaan BUMN.